Penyebab tsunami di Selat Sunda yang terjadi Sabtu malam 22 Desember lalu sudah disampaikan.
BMKG, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengatakan tsunami terjadi karena ada longsoran bawah laut.
Gunung Anak Krakatau seluas 64 hektar sepadan dengan gempa dengan magnitudo 3.
Tapi mengapa dampaknya cukup masif dan tidak terduga?
Malam ini kami akan membahas satu penyebabnya, dua ancaman bencana seperti apa yang ada di Selat Sunda.
Yang ada kaitannya dengan Gunung Anak Krakatau.
Bergabung bersama saya malam hari ini adalah Cecep Surbaya. Subaria. Subaria, Cecep Subaria.
Ahli geodinamika. Pak Cecep, selamat malam.
Mohon maaf ada kesalahan penyebutan nama Pak Cecep.
Jadi geodinamika sedikit saya menjelaskan ini adalah ilmu geofisika ya Pak ya.
Yang menjelaskan soal apa, Pak?
Geodinamika itu lebih luas.
Lebih luas lagi, oke.
Tentang apa saja?
Tentang kebumian. Ya. Dinamikanya berarti.
Jadi pembentukan gunung api atau semuanya tercakup di dalamnya.
Semua fenomena dinamika bumi.
Dinamika bumi, perubahan-perubahannya ya.
Yang terus berubah setiap waktu, selalu bergerak gitu ya, Pak Cecep.
Ini ada yang menarik dari gambar-gambar. Kita langsung bahas sedikit dengan gambar.
Ini kami mendapatkan gambar ini.
Iya, dari Pak Cecep juga.
Sudah dijelaskan kemudian oleh BMKG bahwa ini berkaitan dengan Gunung Anak Krakatau.
Juga ada ahli yang mengatakan saat ini memang sedang membentuk, terus membentuk tubuh ya.
Gunung Anak Rakatau ini.
Apakah pembentukan itu, sampai kapan pembentukan itu akan terjadi, Pak Cecep?
Berapa lama itu akan terjadi?
Bukan pembentukan, mungkin pertumbuhan.
Pertumbuhan, sedang menumbuhkan diri gitu ya.
Oke, sedang menumbuhkan diri. Baik, baik.
jadi berapa lama itu
Jadi berapa lama itu?
Sudah terjadi dan sampai kapan itu akan terjadi?
Apakah bisa dilihat?
Jadi ini sekarang malam ini.
Tadi pagi masih banyak yang ragu sumbernya ini sebetulnya disebabkan oleh apa.
Nah, rupanya tadi Ibu BMKG sudah melakukan press conference.
Walaupun saya juga tidak melihat.
Tapi barusan dari tayangan barusan dikatakan bahwa sekarang sudah para ahli kebumian yang berkumpul di BMKG itu sudah mulai mengerucut bahwa penyebabnya adalah aktivitas anak Krakatau.
Kalau lihat kebetulan ini saya punya gambar.
Ini sangat sangat bisa membantu visualisasi bentuk geometrinya anak Krakatau.
Ini kelihatan lelehan apa namanya?
Atau istilah Indonesia itu yang sudah mendunia, lahar.
Lahar itu istilah kita.
Nah, kebetulan dari sejak gempa Aceh tahun
2004 itu.
Saintis kebumian di Indonesia punya aktivitas melihat perubahan geodinamika di wilayah NKRI.
Kebetulan saya sering waktu dulu masih PNS di Bako Surtanal.
Dan kebetulan saya anggota tim penggagas pembangunan Indonesia Tsunami Early Warning System yang sekarang sudah beroperasi.
Dibantu oleh Jerman. Nah, jadi memang ke Gunung Anak Krakatau ini hanya bisa berlabuh, kita bisa mendarat.
Ini yang ada di gambar ini tumbuhan hijau ini.
Oh, hanya di sini bisa berlabuh.
Ya, dia lihat dari.
Kalau yang di belakang ini pulau apa, Pak?
Ini kalau tidak salah Pulau Sertung.
Pulau Sertung. Oh iya, Pulau Sertung.
Kalau di bahasa Belandanya itu dibilang Verlaten Island.
Ya, ini Pulau Panjang. Ini Rakata ini ibunya.
masuknya dari sini ya
Ya, ibunya Krakatau dulu yang meletus.
Ibunya anak Krakatau.
Ibunya Anak Krakatau.
Kalau ada anaknya pasti anggap aja ini ibunya lah, bapaknya nggak tahu.
Jadi dulu ini kompleksnya ini, kemudian ini kaldera ini meletus.
Kemudian yang tadi disampaikan Mbak Putri, adanya pertumbuhan.
Nah, sekarang perkembangan dia mulai menampakkan di atas muka laut.
Sebetulnya di bawah, di kedalaman laut lebih tinggi lagi. lebih besar lagi,
Kalau kita lihat, kalau kita di darat gitu ya.
Jadi ini memang puncaknya kan?
Puncaknya saja ya.
Pada waktu saya dulu sering ke Anak Krakatau, memantau memakai alat GPS untuk melihat perkembangan pertumbuhan deformasi Anak Krakatau.
Jadi setiap tahun.
Saya mendirikan pilar di sana. Bakosurtanal mendirikan pilar.
Bakosurtanal itu sekarang sudah nggak ada, namanya sekarang jadi Badan Informasi Geospasial.
Nah, dulu di situ ada titik triangulasi.
Dulu Belanda yang membuat di situ.
Belanda yang buat.
Nah, pada waktu saya sempat naik ke atas, itu pilarnya sudah miring.
Artinya pertumbuhan deformasi.
Jadi yang tadi.
Putri tanyakan bahwa ini sudah membentuk tapi dia lagi tumbuh.
Jadi misalnya pilarnya dipasang di mana, Pak?
Di agak sebelah sana.
Agak sebelah sana.
Pilarnya benar-benar tegak lurus pada saat pemasangan?
Pada waktu pilarnya punya Belanda itu sudah miring.
Ketika Bapak datang sudah rubuh.
Artinya sudah menunjukkan pertumbuhan gitu ya?
Berarti kan ada pertumbuhan.
Karena dia kedesakan.
Kemudian saya bikin lagi di situ.
Dari runtuhan itu.
Dibikin sedemikian rupa supaya.
Juga tidak terdesak.
Sekarang entah apa masih ada.
Karena saya sudah nggak pernah ke sana lagi.
Waktu itu saya sempat mengamati 4 tahun.
Jadi tiap tahun didatengin.
Jadi saya hafal betul daerah sini.
Dan kebetulan di ujung Kulon Tanjung Layar di sini.
Di sini ada mercusuar.
Ini ada mercusuar.
Dulu ada punya Belanda.
Sekarang dibuat oleh Indonesia.
Ini gunungnya ya Pak ya?
Ini Gunung Krakatau.
Nah, kalau dilihat dari kesimpulan bahwa ini ada akibat dari aktivitas.
Saya tidak mengatakan akibat erupsi.
Tapi saya mengatakan aktivitas Anak Krakatau.
Karena belum bisa dibuktikan juga.
Erupsi atau tidaknya, iya.
Oleh Rusia atau tidak.
Karena kalau dari guguran lava.
Ini kan lava lama-lama mengeras ini.
Nah, ada sebagian yang malahan membuat animasi.
Ini yang roboh.
Kemudian Jatuh ke laut. Jatuh ke laut.
Merubah volume bidang air di situ.
Itulah yang mengakibatkan gelombang tinggi diikuti oleh arus pasang.
Bahwa ini logikanya sesederhana misalnya kita jatuhin karung pasir gitu ya Pak ya.
Ke sekotak air gitu kira-kira.
Kemudian ketika jatuh bergelombang.
Begitu kira-kira gambarannya.
Tapi kalau dari guguran ini.
Kalau menurut hemat saya.
Mudah-mudahan nanti bisa dibuktikan.
Kalau kepundan itu bagian yang mana, Pak?
Ini yang laharnya.
Ini yang katanya.
Meleleh kan keluar.
Yang katanya longsor itu yang bagian ini sekitar 64 hektar katanya diduga.
Nah, kalau longsor kemudian merubah air.
Nah, ini yang.
Jadi pertanyaan juga, seberat apa sih ini sampai bisa
Pertimbangan saya karena saya hafal daerah sini.
Ini kalau kita lihat.
Dilihat saja dari korban yang terlanda itu.
Itu kan pantai di sebelah tenggaranya Ujung Kulon.
Ini yang banyak korban.
Kami ada gambarannya.
Kami ada gambaran luas.
Mau dilihat mungkin yang gambaran luasnya ya.
Nah, yang terdampak yang banyak korban kan di daerah sini.
Nah, ini yang banyak korban ini kan Tanjung Lesung, kemudian di sana ke sini.
Berarti kan ke arah tenggara.
Nah, kalau dilihat dari sini.
Ini kan ada ibunya Krakatau.
Itu sisanya, itu kalau saya waktu naik ke Anak Krakatau, itu si ibu Rakatanya itu masih kelihatan lebih tinggi.
Itu tebing curam.
Tebing curam, mungkin sisa dulu yang tidak meletus.
Jadi kayak ini kayak dinding.
Di sebelah mana, Pak?
Ini Rakata.
Nah, kalau ada longsoran ini dia ke sini.
Ini kan pasti terhalang oleh.
Semestinya bisa ditahan oleh sang ibu ya.
Nah, kalaupun ini lolos.
Lolos ke sini karena ada pengaruh ocean.
Pusaran air dan seterusnya.
Ini ke sini relatif kan berkurang.
Kalaupun berkurang berarti pertanyaannya begitu besarnya.
Nah, sekarang analisis lebih lanjut.
kalau ini tuh
kalau ini tuh
Kalau ini tidak.
Bukan dari longsor.
Sepertinya saya lebih condong bukan dari longsor.
Bukan dari longsor?
Ibu BMKG barusan saya dengar.
Ibu Dwikorita.
Aktivitas gempa di.
Di dapur ya.
itu besarnya tadi
Itu besarnya tadi dikatakan
Berarti kan dangkal.
Sekarang saya dapat lagi informasi.
Itu dari GFZ.
Di mana saya dulu pernah bekerja di sana.
Yang ini bukan?
Nah, betul.
Dia ini mengatakan.
Tadi Ibu BMKG mengatakan.
Di dekat Berlin sana.
Itu magnitudenya 5.
Berarti kan lebih besar.
Ini yang menjadi.
Tapi walaupun apa pun.
Analisis nanti lebih lanjut.
Setelah para ahli kebumian ini.
Karena sekarang sudah mengerucut kan.
Pak Cecep, ini.
Tektonik atau vulkanik yang ini?
Nah, ini yang bulat ini.
Yang kayak bola tenis.
Ini mekanisme gempanya.
Nah, ini gempanya ini.
Ini berarti strike slip.
strike slip bagaimana
Dia sesar mendatar.
Bergeser seperti ini ya.
Salah satu sesarnya.
Turun atau
Turun atau naik.
turun atau naik
Nah, yang ini dia sesarnya mendatar.
Ya, ini sudah.
Kalau para ilmuwan sudah hafal ini.
Sekarang ini yang kemarin.
Karena masih ada temuan-temuan dan juga pasti akan dipertimbangkan.
Tapi sebenarnya sekarang seberapa besar ancaman yang harus kita hadapi?
Di Selat Sunda.
Karena bagaimanapun kita hidup di daerah bencana, Pak Cecep.
Jelaskan kepada kami.
Apa saja yang kira-kira, bukan kira-kira ya, prediksi.
Atau yang bisa dihitung secara ilmiah.
Di Selat Sunda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Jadi dia bisa dibikin strata.
kalau gempa nggak ada
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Saya masih dengan.
Kita sekarang kembali, Pak Cecep, ke slide yang awal.
Karena ini berkaitan dengan Selat Sunda.
Di sana ada Rakata.
Ya, tadi disampaikan ibunya.
Kalau boleh dikatakan begitu.
Kemudian ada juga Gunung Anak Rakatau.
Ini yang bagaimanapun sekarang.
Ada dan harus kita hadapi.
Harus kita waspadai, mitigasinya seperti apa.
Bisakah kita sekarang mengukur?
Berapa banyak energi.
Yang belum dilepaskan.
Oleh Gunung Anak Krakatau.
Jangka waktunya berapa lama lagi?
Karena sekarang kan.
Dia katanya sedang menumbuhkan diri.
Ini sampai kapan menumbuhkan dirinya?
Kompetensi ahlinya yang mendalami.
Mbah Rono itu yang.
Kalau yang disebut tadi energi.
Mudah-mudahan saya tidak salah ya.
Tapi kurang lebihnya.
Energinya tidak bisa disamakan seperti energi gempa.
Kalau itu kan energi seismik.
Jadi itu energinya.
Antara dua sesar.
Antara dua lempeng.
Energinya itu yang diukur.
Lichter itu sebetulnya.
Sudah tidak dipakai untuk perhitungan.
Yang diperhitungkan itu.
Saintis lah.
Jadi orang masih mengenal.
Padahal itu sudah nggak dipakai dalam perhitungan.
Kalau gunung ini.
Ini kan sebetulnya.
Di perut bumi.
Di inti bumi.
Mungkin kalau ke religion.
Mungkin itu yang disebut neraka.
Tadinya kan semua dingin.
nah itu panas itu
Cenderung dia naik ke atas.
Kemudian ada gelembung-gelembung.
Atau kalau kita punya.
Itu kan atasnya.
Jadi ada lapisan itu.
Nah, kalau dipanasin.
Nah, itu sama kayak lempeng tektonik.
Akhirnya saling mendesak.
Itu dia mendesak naik terus ke.
Adalah melalui jadi gunung ini.
Jadi dia pertumbuhannya itu.
Yang tadi dikatakan Mbak Putri.
Sebetulnya desakan dari laharnya itu.
desakan dari laharnya
Kayak bisul gitu lah.
Nah, itu naik terus.
Nah, ini otomatis kan dia terdorong.
Kerak bumi itu.
Dia terdorong naik ke atas.
Seperti kalau yang dekat dengan kita ini.
Segala macam itu ya.
Nah, desakan itu.
Yang tadi itu mulai terus berkembang.
Kalau tidak salah saya dengar informasi ini sudah sekitar 300-an meter.
Nah, ini ke dalamnya ini tergantung dalamnya berapa.
Jadi ini sebetulnya udah tinggi.
Ya udah tinggi.
Tadi ditanyakan kapan.
Kebetulan gunung berbeda dengan gempa.
Kalau gempa sampai detik.
Tidak bisa di.
Tidak bisa diperhitungkan.
Umat manusia yang tahu kapan gempa.
Tapi kalau ini dengan melihat tingkah lakunya.
Batuk-batuknya dan seterusnya.
Itu bisa dipantau.
Alatnya sama juga seismometer.
Dan peralatan yang lainnya.
Termasuk ada status, urutan status.

Bukan, oleh.
Pusat Vulkanologi yang di Jalan Diponegoro, Bandung.
Itu kalau tidak salah.
Para beliau ini yang.
Sehingga ada tingkat-tingkat ini.
Jadi sehingga masyarakat itu lebih.
Jadi gampang sekali gitu.
Jadi kalau ada gunung batuk-batuk.
Oh, itu masih waspada sekian.
Masyarakat kan agak tenang.
Apalagi ada Mbah Marijan kayak di Gunung Merapi itu kan.
Ini lebih mudah.
Relatif mudah di.
Malahan kapan ini meletusnya?
Begitu dia katakan kalau nggak salah level yang paling tertinggi itu siaga.
Nah, siaga itu udah tinggal tunggu.
Kita lihat sekarang yang ini.
Pak Cecep, kita lihat yang ini sebentar.
Sebenarnya yang ini.
Untuk memberikan gambaran yang.
Lebih luas ya.
Gambaran yang lebih luas.
Sebenarnya kira-kira apa yang harus dihadapi selain Gunung Krakatau?
Ini Selat Sunda.
Apa yang harus dihadapi oleh kita?
Khususnya di sekitar wilayah ini.
Apakah ada patahannya?
Bagaimana dengan lempengannya atau bagaimana?
Berarti ini ada kaitannya ke.
Ibu BMKG mengatakan.
Aktivitas tremor. Apa itu namanya?
Aktivitas magma di dapur magma, kemudian itu.
Seismograf itu bukan BMKG saja. Kalau

Vulkanologi, Pusat Vulkanologi Badan Geologi.
Adalah khusus untuk gunung.
Tapi seismometernya sama.
Nah, tadi si apa namanya GFZ ini.
Itu menghitungnya dia lebih besar.
Nah, kalau itu 3,4, kemudian ini.
5,2. Saya kira ini bisa menjadi bahan pertimbangan.
Untuk mempelajari analisis yang lebih mengarah lagi.
Ke yang sesungguhnya nanti.
Karena saya dengar juga Menko Kemaritiman.
Beserta para deputinya itu juga akan melakukan.
Apa itu batimetri, Pak?
Untuk melihat topografi di sekitar Anak Krakatau dan sekitarnya.
Kalau tidak salah.
Itu mau melihat si guguran lapaknya.
Tadi kan dikatakan ada guguran dari. Guguran lavanya.
Nah, kalau memang itu ada guguran dari situ.
Diperkirakan sama bapak-bapak beliau di.
Pasti kan ada endapannya.
Itu yang mau dipetakan.
Batimetri itu jadi melihat kedalaman.
Seberapa dalam sampai ke lantai.
Sampai ke dasar ya.
Sampai ke dasarnya ya.
Berarti dari sana juga bisa dilihat sebenarnya seberapa tinggi badannya.
Yang badan si anak ini kan.
Tinggal ditambahin aja dengan yang munculnya di permukaan air laut.
Apalagi sih Pak Cecep yang harus kita waspadai?
Yang bisa terjadi di Selat Sunda juga?
Kembali tadi yang tadi sebelum kita lupa.
Kalau memang betul yang tadi.
Yang punya GFZ itu ada strike slip 5,3 dan seterusnya.
Kemungkinan besar kan tebing bawah lautnya, bukan yang dari longsoran itu.
Oke, artinya itu sesuatu yang.
Itu kan tebing sebetulnya.
Nah, di tebingnya itu mungkin karena ada tadi.
Itu yang mengganggu itu kemudian dia longsor.
Mungkin sama seperti.
Kurang lebihnya seperti kemarin yang di Teluk Donggala, Palu.
Nah, ini mungkin nanti yang bisa dibuktikan.
Yang survei ke depan.
Tapi itu pun juga saya kira nggak akan sebentar.
Itu agak memakan waktu.
Sekarang kelihatannya para ilmuwan.
Bukan ilmuwan Indonesia saja, ilmuwan kebumian.
Sudah mengerucut ini adalah akibat si anak Krakatau.
Kemarin-kemarin kan masih pada ragu ini dari mana.
Dari mana, dari mana.
Nah, hanya saja yang tadi.
Pulau di sekitar Anak Krakatau itu pun juga.
Saya yakin akan berpengaruh juga.
Apa minimal yang?
Ya, artinya tadi saya sampaikan.
Terhalang saja sudah bisa.
Membuat dampak.
Ke pantai yang di Sumur, Panimbangan.
Padahal sudah terhalang oleh.
Oleh si Rakata. Dinding Rakata ya, bisa dikatakan itu ya. Ya.
Mungkin ini lebih besar Lagi. Berarti kan besar sekali.
Bukan, itunya kan besar sekali.
Malahan kalau menurut hemat saya.
Dikaitkan tadi dengan.
Penjelasan Ibu BMKG 3.
Kemudian dari GFZ 5.
Saya lebih cenderungnya di tebing.
Yang di bawah permukaan air laut.
Tebing yang di bawah permukaan.
Yang di dalam ya.
Dan itu bisa digali lebih dalam lagi ya maksudnya?
Masih secara hitung hitungan ini.
Bisa dibuktikan dengan nanti.
Survei yang akan direncanakan oleh.
Karena BPPT itu kan punya.
Punya kapal Barunajaya itu.
Nah, mungkin mereka mungkin.
Mau memakai kapal itu.
Atau yang lebih kecil.
Karena itunya kan sempit, walaupun sempit.
Itu dalam sekali itu curam. Curam ya. Curam. Ya.
Pak Cecep, terima kasih banyak.
Sudah berbagi keilmuannya kepada kami.
Dua segmen ini. Terima kasih, Pak Cecep.
Dan semoga informasi tadi.
Bermanfaat untuk kita semua.
Cnn Indonesia Breaking News segera kembali.
CNN Indonesia Breaking News.